Dan kini kita kembali lagi ke informasi mengenai rencana mogok paguyuban pengemudi angkutan darat.
Dan saat ini kita sudah terhubung dengan perwakilan dari Paguyuban Pengemudi Angkutan Darat atau PPAD, Soeharto.
Pak Suharto, selamat pagi Pak.
Unjuk rasa sebelumnya telah dilakukan dan saat itu pemerintah meminta waktu untuk memutuskan tuntutan pengunjuk rasa.
Apakah tuntutan kali ini dalam unjuk rasa hari ini masih sama, Pak?
Selamat pagi Pak Suharto, Anda bisa mendengar suara dari studio, Pak?
Saya dengar suaranya.
Oke, sudah bisa mendengar suara kami ya Pak di studio ya Pak?
Oke, baik. Pak Suwarto, ini bukan unjuk rasa yang pertama kali, Pak.
Sebelumnya juga ada unjuk rasa besar-besaran yang dilakukan oleh PPAD.
Dan kali ini apakah tuntutannya masih sama, Pak?
Angkutan berbasis online dan juga masa berlaku angkutan umum.
Oke, saya langsung jawab saja.
Gerakan ini adalah gerakan kedua, di mana gerakan pertama dilakukan pada tanggal 14 kemarin.
Tetapi kami kecewa dengan jawaban Menkominfo.
Padahal waktu pertama bertemu di perwakilannya.
Di Istana Negara, beliau minta utusannya minta waktu 15 hari.
Tetapi ternyata satu hari kemudian Pak Menkominfo langsung mengumumkan untuk membantu mengurus taksi ilegal yang katanya untuk bisa berwadah koperasi.
Kami dari perwakilan saya sebagai Humas PPAD.
Merasa anggota menanyakan kepada kami agar untuk tetap melanjutkan aksi ini.
Grab dan Uber ini karena memang belum lengkap surat-suratnya.
Karena di Bali saja bisa ditutup.
Di beberapa luar negeri juga ada yang bisa ditutup.
Itulah yang dimasukkan sekarang oleh anggota kami sampai saat ini.
Iya Pak, kalau kita berbicara mengenai kerugian nih Pak.
Sebenarnya apakah sudah ada hitungan secara pasti bahwa
Seberapa besar kerugian yang diderita oleh para pengemudi taksi ini ketika akhirnya
Transportasi berbasis online ini sudah mulai muncul di kawasan Jakarta?
Oke, saya sampaikan kerugian cukup besar.
Kalau mendengar laporan kemarin.
Press conference kemarin dengan beberapa pengemudi yang mendampingi saya.
Bahwa kerugian itu yang biasanya kayak ada yang setoran dan ada yang komisi.
Kalau yang setoran itu mereka sudah tidak dapat mencukupi uang setoran.
Uang biasanya bisa 150 buat keluarga, sekarang tinggal 40, 50.
Sebenarnya bukan taksi online sebenarnya.
Ini kami agak cancel sedikit.
Yang ada adalah ilegal dengan legal.
Jadi taksi ilegal sebenarnya karena kan belum lengkap, belum melengkapi surat-surat.
Dan parah sekali, belum lagi yang kalau sistem komisi juga sama.
Yang dari kayak Taksiku, dari Bluebird, dari Express.
Kemarin kita berkumpul kemarin.
Di tanggal 19 rapat semua barisan untuk mengadakan aksi ini.
Agar mereka minta supaya pemerintah tetap melakukan menutup Grab dan Uber ini.
Karena memang sudah terlalu parah.
Kenapa terlalu dibela?
Sementara mereka sudah 45 tahun di Indonesia ini.
Tetapi dengan yang baru-baru 1 tahun 2 tahun Grab dan Uber kok dibelain sampai mengurus surat-surat.
Kemauan mereka agar itu ditutup dulu.
Setelah sama, setara.
Biayanya sama, argonya sama, mereka bayar pajak, bayar tera dan lain sebagainya.
Mereka tidak ada masalah apabila itu sudah dilengkapi semua.
Oke, protesnya adalah karena ini tidak memiliki izin.
Kemudian juga ada masalah persaingan bisnis.
Apa tanggapan Anda karena sejumlah anggota PPAD juga ternyata ikut, Pak,
Dalam aplikasi angkutan umum online ini, Pak?
Betul, kemarin anggota kita memang ada yang ikut.
Tapi mereka juga tetap kecewa, tidak mencukupi belum.
Karena online itu sekarang yang katanya dari beberapa taksi masuk ke Grab, ke Uber, mereka kembali lagi.
Karena memang juga agak sulit.
Tidak segampang yang digambarkan untuk masuk semuanya.
Karena sudah terlalu banyak.
Akhirnya yang kita lihat sekarang ini banyak terjadi gesekan-gesekan yang di bawah.
Itu yang dapat saya sampaikan bahwa ada gesekan-gesekan yang saat ini yang terjadi di bawah.
Kita lihat ada pelemparan-pelemparan dan lain sebagainya.
Itu yang terjadi saat ini.
Harusnya pemerintah lebih jeli melihat ini.
Kenapa sampai terjadi seperti ini?
Kita lihat kenapa tidak bisa seperti Bali kok bisa ditutup itu Uber dan Grab.
Itu usulan mereka.
Kenapa kok masih di Jakarta ini, di Jabodetabek masih buka?
Sementara perlu saya sampaikan, tadi malam PPAD menerima laporan bahwa di beberapa kota seperti Lombok dan ini.
Akan siap mendemo untuk gerakan nasional ini nantinya.
Artinya tidak hanya di Jakarta, tapi gerakan ini akan berlanjut di sejumlah kota lain, Pak.
Ya, perlu saya sampaikan bahwa gerakan untuk menutup Uber dan Grab ini bukan hanya nanti di Jabodetabek.
Karena ini kan sudah dirasakan resah di seluruh Indonesia.
Di beberapa yang sudah dimasuki oleh Uber dan Grab, maka dalam waktu dekat teman-teman juga akan melakukan aksi mogok yang dilakukan sama dengan yang seperti Jakarta.
Kalau ini pemerintah, harusnya pemerintah ini mendengarkanlah. Kenapa Menkominfo tidak mau menutup ini?
Ada apa sebenarnya?
Itu pertanyaan besar dari seluruh anggota PPAD.
Padahal kan perusahaan asing.
Harusnya perusahaan nasional.
ada perusahaan nasional yang sudah empat puluh lima tahun
Seperti Express, Taksiku, Bluebird, Gambia, Transcap yang kami berkumpul kemarin.
Merasa kecewalah dengan pemerintah saat ini.
Ya, baik. Terima kasih Pak Soeharto, juru bicara dari Paguyuban Pengemudi Angkutan Darat.